Mencegah penyebaran virus corona melalui jalur darat dari aktivitas ekspor impor.
Pelindo II melakukan peningkatan pemeriksaan terhadap kapal-kapal.
Terutama kapal dari Tiongkok yang akan bersandar di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Otoritas Pelabuhan Tanjung Priok sejak 23 Januari lalu melakukan peningkatan pemeriksaan.
Aktivitas ekspor impor kapal-kapal barang sebelum bersandar di dermaga Pelabuhan Tanjung Priok.
Sejak diberlakukan pembatasan, ada 20 kapal barang yang telah diperiksa secara ketat oleh kantor kesehatan pelabuhan.
Seluruh kru kapal kemudian dicek kesehatannya oleh petugas kantor kesehatan pelabuhan.
Untuk memastikan mereka bebas dari virus corona.
Sesuai ketentuan otoritas pelabuhan, kru kapal tidak boleh turun saat proses bongkar maupun muat barang.
Bahkan tangga kapal juga tidak diizinkan untuk turun dari kapal.
Sejak diberlakukan kurang lebih ada sekitar 20 kapal.
Setiap kapal tersebut sebelum melakukan tambatan.
Pasti dilakukan pengecekan dulu sebelum masuk.
Jadi tidak langsung sandar. Mereka itu.
Lego jangkar dulu.
Kemudian dilakukan pengecekan, setelah itu baru boleh merapat.
Itu kapal yang dari negara mana aja, Pak?
Terutama dari Cina.